Untuk membahas lebih lanjut ketegangan antara Iran dan juga Amerika sudah bersama saya malam hari ini.
Ada Tia Mariatol Kiptiah, dosen hubungan internasional Universitas Bina Nusantara.
Mbak Tia, selamat malam.
Selamat malam, Mbak.
Mbak Tia, kalau kita cermati di salah satu statement atau pernyataan dari Presiden Donald Trump beberapa waktu yang lalu.
Dengan kematian dari jenderal ini bahwa ini sekaligus mengakhiri teror, mengakhiri kekejaman yang sudah terjadi selama kurang lebih 20 tahun.
Tapi banyak juga yang memprediksi ketegangan antara Amerika dan juga Iran pada saat ini bisa saja berdampak terhadap adanya isyarat perang.
Analisa Anda seperti apa, Mbak Tia?
Sejak lama di berbagai politik di kawasan Timur Tengah. Sebetulnya mengejutkan Donald Trump tiba-tiba dia.
Tindakan bunuh orang terpikiran, yaitu Ini yang.
Ini merupakan jenderal dari.

Namun saya melihat kalau misalnya ditanya bahwa ini akan terjadi perang dunia ketiga, saya melihatnya tidak ke arah sana sih, Mbak Stefani ya.
Saya melihatnya ada hal yang bisa dilakukan.
Yang pertama, Iran bisa jadi akan melakukan balasan, tapi tidak dalam konteks perang langsung face to face antara Amerika Serikat dengan Iran.
Yang kedua, Iran bisa melakukan balas dendam tersebut dengan cara lain.
Cara lainnya itu masih tanda kutip.
Artinya bisa melakukan seperti yang dilakukan Al-Qaeda terhadap warga Amerika Serikat.
Di mana pun berada mereka dihabisi.

Analisis saya yang berikutnya adalah.
Yang kedua adalah tentang bagaimana pembalasan Iran itu berupa dengan menguatnya ekonomi Iran begitu.
Yang ketiga, analisis saya adalah justru tidak akan terjadi apa-apa.
Jadi yang pertama ada balasan berupa tidak seperti yang diramaikan oleh selama ini bahwa.
Berupa balasan seperti yang Al-Qaeda lakukan.
Yaitu dengan pembalasan pembunuhan misalnya warga negara Amerika Serikat di mana pun mereka berada.
Atau yang kedua adalah dengan cara menguatnya ekonomi Iran yang saat ini sedang tidak bagus.
Yang ketiga, justru tidak akan terjadi apa-apa antara Amerika Serikat dengan Iran.
Karena posisinya sekarang ekonomi Iran sedang tidak bagus begitu ya.
Dari hasil embargo yang dilakukan Amerika Serikat ketika masa Presiden Bush kemudian Obama dan berlanjut.
Pada masa Obama sebetulnya sudah pernah ditarik embargo ini.
Dan kemudian Iran mengikuti kesepakatan JCPOA dengan baik.
Tapi ternyata pada masa Trump diberlakukan kembali.
Nah, pada masa Trump ini kondisi ekonomi Iran begitu tidak baik, Mbak Stephanie. Oke.
Jadi kondisi Iran sedang tidak baik.
Amerika tahu betul posisi lemahnya Iran dan melakukan tindakan pembunuhan terhadap orang terpenting di Iran tersebut.
Jadi saya melihat agak berat kosnya untuk Iran melakukan perang secara langsung.
Tapi balasan itu pasti akan dilakukan Iran.
Tapi kita tidak tahu bentuk balasan itu seperti apa.
Tidak ada perang dunia ketiga.
Namun itu tadi tiga poin prediksi Anda itu adalah ekses ketegangan antara Amerika dan juga Iran.
Dampaknya selain dengan Iran, artinya di Timur Tengah sendiri Anda melihat apakah tiga poin yang Anda prediksi tadi, yang Anda sebutkan tadi itu juga mungkin akan berdampak pada Timur Tengah atau apa?
Seperti apa Mbak Tia analisa Anda?
Tentu saja kalau misalnya secara politik global ya.
Secara politik global, khususnya di Timur Tengah itu pasti ada efeknya.
Karena kita tahu bahwasanya Iran merupakan musuhnya Saudi Arabia.
Saudi kemudian beraliansi dengan Amerika Serikat.
Kemudian beraliansi juga dengan Israel begitu ya.
Amerika, Saudi, Israel itu punya aliansi sendiri.
Dan di satu sisi adalah Iran, China dengan Rusia punya aliansi sendiri.
Tentu efeknya itu akan berdampak ke mana-mana secara politik global.
Dan saya melihat Saudi di sini sangat hati-hati.
Biasanya Saudi ketika Iran melakukan tindakan oleh Amerika Serikat bersuara.
Tapi kali ini tidak dan lebih menahan diri begitu.
Bahkan Saudi minta semua pihak untuk menahan diri.
Saya melihatnya bahwa Saudi juga merasa terancam.
Karena Iran selama ini juga mensupport pemberontak Houthi di Yaman.
Yang notabene secara letak geografis antara Yaman dengan Saudi itu berdekatan.
Kita tahu beberapa kali ada beberapa roket yang meluncur ke arah Saudi.
Dan Saudi melihat bahwa roket-roket tersebut itu berasal dari Iran yang mensupport Houthi.
Yang melempar ke Saudi.
Kemudian finansialnya itu dibantu oleh Iran.
Kemudian secara efek dari ekonomi jelas ini akan berdampak ke mana-mana.
Karena kita tahu bahwa Iran merupakan negara produksi minyak terbesar.
Tiga setelah Irak.
Nah, masalahnya adalah Irak sekarang sudah menjadi bagian teman Iran begitu.
Dalam hubungan internasional, perspektif hubungan internasional.
Ketika Saddam Hussein tumbang, sebetulnya Amerika Serikat itu mengambil pimpinan Irak itu adalah dari kaum Syiah, Nuri al-Maliki.
Dan selanjutnya, kemungkinan selanjutnya saat ini ternyata di luar dugaan Amerika Serikat.
Pasca Saddam Hussein di Irak, pemimpin Irak saat ini malah bergabung dan berkoalisi dengan Iran.
Dan tentu saja ini membahayakan begitu ya.
Nah, ini tentu akan menyebabkan efek-efek.
Politik yang bergeser.
Dan Irak sudah membicarakan hal ini.
Akan berdampak ada efek efek politik yang bergeser.
Kalau misalnya tadi kita melihat, kita skupnya lebih luas lagi lah.
Hari ini Menteri Luar Negeri Retno Marsudi bertemu dengan Panglima TNI.
Membicarakan, membahas mengenai contingency planning atau perencanaan kontingensi gitu.
Apakah memang itu diperlukan gitu?
Artinya apakah juga ketegangan ini seberapa besar sih akses atau dampaknya terhadap kita, terhadap Indonesia?
Apakah hanya sebatas karena banyak sekali warga negara Indonesia berada di Iran gitu?
Atau Anda melihatnya skupnya juga lebih luas lagi?
Saya melihatnya kalau ke Indonesia mungkin lebih kepada efek ekonomi ya.
Dalam arti kita juga sebagai negara konsumen oil begitu ya.
Dan kita tahu, saya tadi sebutkan bahwa di kawasan Timur Tengah yang menjadi produsen oil itu.
Pertama Saudi, kemudian kedua Irak, kemudian ketiga Iran.
Nah, Mbak Stefani bayangkan antara Irak dengan Iran sekarang sudah menjadi sekutu.
Berarti kuat secara kepemilikan resources.
Ini dikhawatirkan oleh Saudi dan Amerika.
Sementara efek Indonesia saya melihatnya kurang terlalu signifikan.
Paling kita harus berhati-hati dan lebih prepare untuk evakuasi warga negara Indonesia yang berada di Iran.
Karena secara bilateral antara Indonesia dengan Iran itu sangat baik hubungannya.
Jadi banyak scholar kita yang ada di sana, kita mungkin lebih hati-hati di arah sana saja.
Dan mungkin yang kedua adalah efek ke Indonesia lebih kepada siap-siap untuk meningkatnya harga minyak dunia.
Oke, mudah mudahan yang dikhawatirkan tidak akan terjadi.
Pembahasannya sangat menarik, tapi sayang sekali Mbak Tia kita harus jeda terlebih dahulu.
Terima kasih Mbak Tia Mariato sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.